Wih, itu dijamin puasanya atau sahurnya jadi lebih bersemangat gitu. Tapi bahasa
Betawinya tadi pepes, pepes tahu ayam jamur. Oh, ya, padahal namanya steam apa gitu-gitu ya. Cuma modern aja. Tapi
Sebenarnya pepes ayam tahu jambul. Pepes. Cuma nggak pakai daun pisang aja. Tapi saya yakin orang yang kemudian
Mencontoh atau mencontek apa namanya cara masaknya Chef Priscil itu tadi semakin semangat. Semakin.
Karena selain makanannya, tampilannya juga enak dan juga butuh waktu yang agak lama.
Sebenarnya tidak terlalu praktis-praktis amat, tapi kalau kita melihat Chef Priscil yang
Menyampaikannya itu pasti wow, langsung bangun, semangat, rasanya saya ingin berpuasa seterus-terusnya. Apalagi subuh ya.
Bener ya? Ya insya Allah kalau ada apa namanya niat baik pasti bisa.
Senin Kamis puasa lah ya. Oke lah. Nah, ini selain sebagai ibadah, memang berpuasa itu baik untuk kesehatan.
Dengan berpuasa, Anda memberikan kesempatan kepada tubuh ini untuk memperbaiki kinerja organ.
Pencernaan, ini toksik begitu ya.
Menurunkan kadar gula dalam darah dan meningkatkan kekebalan tubuh. Namun sebagian masyarakat kerap
Meninggalkan aktivitas olahraga saat berpuasa karena alasan menghindari rasa lelah karena.
Kita kan nggak makan, nggak minum, jadi takut lebih capek. Padahal ada sejumlah alternatif.
Olahraga yang bisa dipilih saat berpuasa. Salah satunya adalah yoga. Yoga telah dikenal di India.
Sejak lebih dari 5.000 tahun silam. Dari India, penyebaran yoga tak dapat dipisahkan.
Dengan sejarah kerajaan-kerajaan di Indonesia. Yoga semakin berkembang di tanah air.
Mulai era 90-an. Beberapa literasi menjelaskan yoga berasal dari bahasa Sanskerta, yuj, yang
Berarti penyatuan dengan makna penyatuan dengan alam. Teknik dalam yoga mampu membawa keseimbangan.
Tubuh dan pikiran. Latihannya dilakukan melalui sikap tubuh, pernafasan, dan relaksasi, sehingga
Dapat mengembangkan kecerdasan intuisi dan ketenangan.
Dalam berpikir. Gerakan lembut, peregangan otot, serta metode pernafasan yang benar dalam yoga.
Mampu mempercepat proses detoksifikasi dalam tubuh. Postur menekuk ke depan memijat lembut otak bagian
Depan dan mengurangi kecepatan jantung memompa darah. Sementara postur membuka dada seperti kobra.
Akan memompa oksigen lebih banyak ke seluruh tubuh. Gerakan-gerakan ini akan memberi stimulasi.
Pada organ-organ tubuh dalam perut. Very slowly. Ya, sebetulnya memang karena aku tuh udah biasa olahraga, tetapi buat aku kenapa kalau pas puasa
Pilih yoga karena kalau yoga itu walaupun ada kardio tapi nggak terlalu bikin letih sekali.
Gitu, nggak terlalu bikin haus terutama. Kalau menurut saya otot-otot tubuh itu lebih
Fleksibel gitu loh. Jadi dia kan gerakannya kan stretching, jadi lebih ringan. Jadi baguslah kalau untuk.
Agar terhindar dari rasa lemas dan kekurangan energi, ada beberapa tips untuk tetap aktif berlatih. No? Bermain selesai.
Which help them to recreate the energy within them. Waktu yang baik untuk berlatih adalah sebelum
Berbuka puasa, karena berlatih yoga lebih baik bila perut dalam keadaan kosong. Saat berbuka, usai berlatih,
Sebaiknya Anda langsung mengonsumsi air mineral agar tubuh Anda mendapatkan asupan air yang cukup.
dan rasa lelah pun hilang dengan melakukan yoga selama satu jam anda bisa membakar kalori dua ratus hingga
Yoga bisa mengembalikan energi dan menenangkan pikiran.
Sejalan dengan esensi berpuasa, selain melatih fisik, yoga juga bisa menjadikan Anda lebih fokus, seimbang, dan lebih sabar.
Yoga juga mampu meningkatkan stamina tubuh sehingga tubuh Anda lebih bugar selama menjalani ibadah puasa.
Victor Pangaribuan, Jakarta.
Tuh Puspa nggak ada alasan, nggak olahraga. Kemarin saya ajakin olahraga.
Di mana tuh? Kurang darah.
yang di lantai sembilan belas ya
Ya. Memilih untuk tidur. Tapi memang karena puasa ini tinggal satu minggu lagi nih.
Banyak yang kondisi kebugaran badan itu sudah terbiasa dengan aktivitas puasa, misalnya dengan makan yang dengan berpuasa sekian jam.
Kemudian bagaimana mengatur waktu olahraga, mengatur waktu bangun tidur, mengatur waktu harus makan apa.
Tapi tidak sedikit juga yang mulai merasa kurang bugar atau kurang sehat karena menghentikan aktivitas olahraga.
Ini karena pola hidup ketika Ramadan ini pola hidup berubah begitu drastis.
Ya. Nah, ini.
Bagaimana menjaga kebugaran saat puasa, apalagi kita ini akan segera menghadapi arus mudik sebentar lagi untuk Anda nih yang mudik.
Untuk menjawab pertanyaan itu langsung saja nih sudah hadir bersama kita di Studio 2 CNN Indonesia ada Jeff Budiman.
Ini praktisi kesehatan yang juga CEO dari 20 Fit yang kita sering lihat foto-fotonya di Instagramnya Andin, Instagramnya Bams.
Iya, terima kasih Jeff sudah datang untuk berbagi inspirasi di pagi hari ini.
Tapi yang pertanyaan pertama bukan olahraga apa yang cocok sebenarnya di saat bulan suci Ramadan, tapi ada satu anomali-anomali.
Yang harus Anda jawab nih sebagai praktisi kesehatan dan juga praktisi kebugaran.
Harusnya kan di saat puasa itu kan kita kan makannya dikit gitu ya, karena apa namanya kita harus berpuasa tidak makan sekian jam.
Tapi banyak anomali-anomali seperti yang dialami saya dan juga rekan saya di samping saya ini, berat badannya justru naik di bulan suci, di bulan puasa. Ya, sekilo dua Kilo naik. Saya
1,5 sampai 2 kilo di bulan puasa ini. Ini logikanya di mana gitu, Jeff? Kayak gitu.
Jadi kalau misalnya untuk naik berat badan itu ada beberapa faktor juga kan, apalagi pas lagi bulan puasa gini.
Biasa kalau kita buka kan dibiasakan dengan berbuka dengan yang manis.
Kadang-kadang berbukanya kadang-kadang mungkin suka karena nggak makan seharian gitu, jadi kita ngerasa oh ya bolehlah kita makan lebih ya ekstra gitu kan.
Jadi mungkin kalori, sedangkan kalau gula itu kan kita makan mungkin sedikit gitu, tapi kan kalorinya banyak sekali gitu loh. Nah,
Itu juga mungkin selama bulan puasa, udah namanya puasa nggak makan terlalu banyak, kita kurangin olahraga deh gitu loh.
Ya, atau nggak olahraga kan, kayak gitu.
Sedangkan kalau kita nggak olahraga kan juga kita punya metabolism.
Kita punya metabolisme akan berkurang juga kan.
Dengan kita tidak makan misalkan beberapa jam gitu, metabolisme kita pasti akan turun.
Nah, makanya kenapa kalau banyak praktisi-praktisi gitu bilang caranya untuk berat badan, turun berat badan gimana sih? Dengan makan porsi yang lebih kecil tapi lebih sering kan gitu.
Istilah katanya jadi apa ya, nggak bekerja badan kita, metabolismenya.
Tapi kan ini Itu yang benar.
Itu yang benar tuh.
Iya, kalau misalnya Ramadan of course kita paling kan cuma setahun sekali ya. Jadi.
Kalau naik sedikit ya.
Sebetulnya nggak terlalu masalah juga.
Tapi anomali-anomali itu memang wajar dilakukan atau dialami misalnya seperti orang-orang kayak saya dan Puspa yang ternyata berat badannya naik 2 kilo, 3 kilo gitu.
Kalau misalnya ini sih ya setiap orang beda-beda, cuman saya rasa wajar lah kalau untuk seperti ini kan.
Apalagi kita berbuka kan manis, habis itu juga aktivitas berkurang ya ini segala macamnya.
Wajar, tapi kan tidak sesuai ekspektasi kita kan.
Jadi ajang diet begitu ya sebenarnya.
Bagaimana caranya kita tetap bisa menjaga Pola makan.
Juga pola makan serta olahraga apa yang cocok supaya perutnya nggak semakin beruntung.
Yoga tadi udah salah satunya.
Yoga salah satunya kan.
Kadang-kadang kan suka ngerasa, oh yaudah gue nggak makan nih gulanya nggak apa-apa lah sedikit gitu.
Ya tipsnya paling ya makanan tetap harus diusahakan tetap makanan sehat gitu.
Untuk olahraga juga jangan sampai dikurangin gitu loh.
Pilih lah ya.
Kalau misalnya kita nggak kuat mungkin lari atau gimana kan berkeringat dan kardionya tinggi gitu.
Cuman mungkin bisa dialihkan ke yang lebih angkat beban.
Kayak misalnya kita ada solusi kan.
Kalau di 20 Fit sendiri, kita cuma recommend untuk melakukan seminggu sekali.
Seminggu sekali di saat puasa ya.
Biasanya justru satu hari setengah jam, ini seminggu sekali.
seminggu sekali dua puluh menit
Oke, tapi sebelum kita masuk ke detail itu.
Apa namanya, seberapa penting sih puasa ini atau seberapa penting olahraga harus dilakukan selama bulan puasa?
Atau harus ditinggalkan saja sementara gitu?
Tetap saya rasa jangan sampai berubah gitu ya.
Artinya olahraga tetap harus dilakukan gitu.
Cuman selama bulan puasa ini mungkin dipilih aja.
Waktunya dipilih dan juga tipe-tipe olahraganya dipilih gitu.
Nah, waktu apa yang cocok untuk berolahraga ketika Ramadan?
Kadang kan orang juga aktivitasnya.
Aktivitasnya ketika kerja, pulang kerja ini bukannya olahraga tapi cari bukaan.
Bukan olahraga gitu.
Banyak beberapa tetangga saya misalnya, tetangga saya itu begitu.
Dia langsung lari-lari keliling kompleks misalnya.
Ada yang kemudian 1 jam sampai 2 jam menjelang buka puasa mereka fitness.
Atau kardio atau lari gitu.
Itu yang oke, yang baik sebenarnya yang mana?
Sebetulnya preference setiap orang nggak ada waktu baik.
Sebetulnya itu preference aja.
Kenapa orang bilang pagi-pagi yang terbaik?
Karena biasa kalau kita kembali lagi kan.
Kalau misalnya kita after kerja atau aktivitas itu kan malamnya capek, energi kita akan drop.
Makanya kenapa kita rekomendasikan lebih baik.
Kebetulan kalau saya sendiri saya lebih suka pagi gitu.
Tapi sebagian teman-teman saya juga lebih suka yang malam.
Jadi kalau olahraga jangan ditentukan mana yang lebih baik.
Tapi di saat yang mana tuh yang paling tepat untuk kita untuk berolahraga.
Yang paling fresh untuk kita untuk melakukan olahraga.
Kalau dirasa sebelum buka itu yang paling baik, ya lakukan itu.
Setelah itu kan jadi makannya juga lebih enak.
Ada juga yang takut olahraga, apa ya, energinya drop gitu.
Maunya makan dulu segala macam, nanti mungkin jam 8, jam 9 baru mulai olahraga.
Bisa saja ada solusi.
Yang penting kita jangan meninggalkan Jangan meninggalkan olahraga aja.
Tapi kemarin saya sempat melihat nih beberapa waktu lalu ke GBK.
Masih ada komunitas lari yang melakukan lari habis taraweh begitu.
Apakah ini kemudian nanti menjelang seperti ini nih akhir-akhir puasa.
Masih melakukan itu, energinya akan terkuras gitu.
Nah, itu kan banyak banyak orang bilang kalau olahraga nih capek banget.
Sebetulnya selama kita olahraga itu kan kita building di apa ya, energi.
Kita punya metabolismenya naik, segala macamnya.
Badan juga lebih segar, ini segala macam.
Jadi olahraga itu bukannya mengurangi tenaga.
Cuman secara long termnya itu justru membuat kita lebih fresh.
Jadi mungkin hari Seninnya kita latihan, Selasa, Rabunya itu juga jauh, jauh lebih segar.
Jadi manfaatnya jangka panjang begitu ya yang dilihat.
Panjang, bukannya langsung direct gitu loh.
Oke, itu yang kemudian.
Nah, kalau tadi olahraga menjadi penting.
Timing juga menjadi waktu yang sangat penting untuk bisa menentukan kita olahraga seperti apa.
Kalau kita bicara mengenai jenis-jenis olahraganya.
Jenis-jenis olahraga apa yang sebenarnya direkomendasikan sih untuk dilakukan di bulan puasa ini?
Kalau di Anda kan sebagai praktisi olahraga yang pengelola tempat fitness juga.
Pastikan kalau ada customer atau klien, Anda jangan olahraga dulu nih, kalau kamu lagi puasa jangan.
Tapi kan pasti akan diarahkan ke mana yang kira-kira yang cocok gitu.
Yang cocok seperti apa?
Kalau misalnya kita semua olahraga of course baik ya.
Maksudnya ada yang lari segala macam.
Lari misalnya kita malam, kebanyakan komunitas lari malam-malam tetap lari gitu loh.
Angkat beban gitu.
Tapi kalau misalkan mungkin selama yang latihannya pagi, misalkan kita puasa gitu ya.
Mungkin ya nggak terlalu banyak gerakan kardio terlalu ekstrim gitu ya.
Kardio itu seperti apa ya?
Kardio ekstrim maksudnya saya yang kayak misalkan lari 20 km mungkin.
Tapi kalau misalnya ada beberapa kan yang udah kuat juga ya.
Cuman kalau untuk beginner, saya ngomong beginner ya.
Untuk orang-orang yang jarang olahraga saya sama Puspa nih.
Jarang olahraga gitu.
Mungkin kalau misalnya angkat beban gitu kan.
Angkat beban simple movement atau stretching.
Habis itu juga mungkin kayak free weights.
Yang nggak pakai beban segala macamnya, push up segala macam itu.
Dan nggak usah terlalu lama, mungkin dijadiin aja per 10 menit 10 menit gitu loh.
Jadi kan nggak sampai thirst, nggak sampai dehidrasi.
Nah, seberapa penting atau seberapa bisa olahraga-olahraga yang quote unquote simple
Seperti tadi Anda jelaskan itu bisa membakar lemak.
Nah, menghindarkan atau membuat tubuh kita kembali bugar lagi.
Tapi jawabannya itu nanti dijawabnya usai jeda berikut.
Kita tahan dulu jawabannya.
Kami akan segera kembali dengan jawaban-jawaban pertanyaan-pertanyaan mengenai kebugaran di saat bulan puasa ini.
Dengan Jeff Budiman usai jeda berikut ini.
Kita masih bersama Jeff Budiman.
Dan juga CEO dari 20 Fit.
Yang akan memberikan tips and trick kita olahraga seperti apa yang kira-kira cocok untuk kita lakukan di bulan puasa.
Untuk menjaga kebugaran ini ya.
Kalau tadi Anda mengatakan olahraganya jangan terlalu berat lah.
Yang ringan-ringan saja.
Tidak harus kardio yang begitu berat seperti di luar bulan puasa gitu ya.
Tapi seberapa efektif sih olahraga-olahraga yang quote unquote dibilang Simple dan ringan itu bisa tetap menjaga kebugaran? Simple tadi.
Tetap membuat perut kita ini tidak melindung ke depan gitu loh.
Nah, kalau misalnya di kita sendiri, kita ada solusi sebetulnya.
Yang kita sebut pakai.
Jadi kita combine olahraga dengan teknologi.
Yang kita sebut sebagai teknologinya EMS.
Jadi ini kita 20 menit latihan di kita itu sama seperti 2 sampai 4 jam olahraga konvensional.
Jadi bukannya kita bilang, oh ini lebih baik atau enggak sebetulnya.
Ini menjadi salah satu solusi buat orang-orang yang nggak punya waktu.
Buat orang-orang yang di Indonesia kenapa sih macet ini segala macamnya ya.
Jadi kayak ya nggak punya waktu.
Banyak orang kan alasannya seperti itu.
Nah, di kita ini cuma perlu 20 menit seminggu.
20 menit satu minggu. Loh.
Bukan kita bilang 20 menit sehari. 20
Menit satu minggu itu untuk mengaktifkan segala macam muscle kita.
Nah, intinya di kita ini menaikkan massa otot.
Massa otot kita naik itu kan biar metabolisme kita terjaga.
Sama seperti mesin mobil lah.
Kalau mobil itu kan cc-nya semakin besar semakin boros listrik.
Semakin boros bensin gitu.
Nah, sama di sini sistem konsepnya adalah menaikkan massa otot itu biar pembakaran kalori kita jauh lebih
Nah, logikanya dari mana, Jeff?
Kalau kita lihat di gambar tadi yang barusan ada itu kan ada orang-orang ditempel-tempelin semacam listrik-listrik gitu, kabel-kabel.
Tapi saya nggak melihat ada angkat beban.
Saya nggak melihat ada lari di treadmill gitu.
Bagaimana kemudian itu bisa bakar lemak, bisa membuat kita tetap bugar tanpa harus ini loh.
Tapi ini saya pernah sempat mencoba 20 Fit.
Memang 20 menit nggak kelihatan kayak kita angkat beban gitu.
Nggak kelihatan apa-apa.
Tapi setelah itu mandi keringat.
Nah, itu gimana menjawab logika-logika kayak gitu?
Jadi EMS sendiri ya, electromuscle stimulation awalnya ini digunakan untuk kedokteran, untuk fisioterapi.
Itu awalnya. Jadi ini sangat-sangat aman.
Nah, setelah itu beberapa saat kemudian dibuat untuk kecantikan, untuk pembakaran lemak dan lain-lain.
Dan 2007 ini ditemukan untuk frekuensi yang tepat untuk menaikkan massa otot.
Nah, logikanya dari mana sih? Oke. Banyak orang kan itu listrik bahaya atau gimana, takut kan. Ya, ya, ya. Iya.
Nah, sebetulnya logikanya ini otak kita kan memberikan stimulus ke muscle kita melalui elektro.
Dari otak untuk gerakin otot-ototnya kita semuanya kan pakai signal elektro ya.
Ini sebetulnya sistem yang sama. Ya.
Sama seperti yang otak berikan kepada otot.
Cuman ini secara eksternal.
Menimbulkan panas langsung begitu.
Iya, jadi kayak bukan mas, jadi kayak memberikan stimulasi lah.
Jadi ototnya itu yang tadinya
Tidur mungkin ya.
Ini diaktifkan. Kebanyakan kita kan kerja cuma duduk, berdiri, duduk di mobil macet, gitu segala.
Kadang-kadang makanya kalau kita kelamaan duduk kan back pain.
Kita suka back pain gitu kan.
Itu karena muscle imbalance dan lain-lainnya gitu loh.
Berarti cukup efektif lah ya menggantikan beberapa olahraga yang tadi katakanlah sebenarnya simple gitu.
Ini dengan hanya 20 menit.
Tapi yang kemudian apakah dengan olahraga-olahraga simpel-simpel seperti itu juga bisa menjaga
Vitalitas, kemudian kebugaran.
Ini kan orang lagi seminggu menjelang Lebaran.
Ini semua orang sudah siap-siap mau mudik ini.
Kan kalau mudik itu kan kita akan mengalami dehidrasi atau kelelahan atau kemacetan yang luar biasa.
Hal-hal atau tips-tips apa yang perlu Anda berikan kepada pemirsa untuk bisa menjaga kebugaran saat mudik ini?
Artinya selama liburan ini kalau bisa-bisa lakukanlah olahraga-olahraga ringan gitu kan ya.
Apalagi kalau misalnya mudik, misalnya.
Naik kendaraan mobil atau gimana kan banyak yang macet dan lain-lainnya.
Mungkin bisa stop setiap 1 jam 2 jam gitu, mungkin jalan-jalan ringan ya.
Stretching gitu kan.
Stretching gitu kan.
Ini juga kan artinya gerakan simple seperti ini.
Angkat ke atas tangan untuk di stretching aja gitu.
Itu kan ngebantu untuk melemaskan ototnya juga gitu.
Biar nggak terlalu tegang gitu.
Simple as jalan-jalan aja. Simple
Jalan-jalan juga bisa gitu kan.
Yang penting apa dari yang ngelihat jalanan macet, ini seenggaknya refresh otaknya.
Karena olahraga itu kan bisa menimbulkan endorfin.
Endorfin itu bisa membuat kita lebih happy, lebih tenang gitu ya.
Mudah-mudahan lebih happy, lebih tenang.
Tapi kalau kita yang terakhir nih Puspa nih.
Ini kan biasanya kalau Lebaran tadi.
Nah, itu dia menjelang Lebaran, kita tahu ini sudah mau siap-siap Lebaran.
Ibu-ibu biasanya bikin makanan.
Makanannya langsung seabrek-abrek nih semua isinya santan lagi. Rendang, opor,
Kan? Terus tiba-tiba nanti ada yang komplain setelah Lebaran berat badannya naik.
Gimana caranya menahan diri untuk tidak kalap gitu?
Dan kalaupun kalah, bagaimana caranya mereduce dengan cara yang cepat?
Dan juga tidak membuat kita menjadi stres gitu. Iya.
Jadi kalau misalkan tips ya, kalau misalkan ininya mungkin makanan namanya kita hari raya kan ya.
Jadi kalau misalnya kita celebrate semuanya harus dimakan, apalagi dimasakin kan.
Nggak enak lah, ntar marah. Iya, nggak enak.
Cuman mungkin porsinya aja ya, kita tadinya sendiri satu satu sendiri.
Mungkin dibagi-bagi jadi bisa makannya lebih banyak kan.
Nah, juga mungkin pilih makanannya juga ya, yang jangan yang proses gitu loh.
Misalkan kita bilang jangan yang terlalu bertepung. Kalau misalnya saya ini ya bertepung processed food gitu loh.
Nah, itu mungkin bisa dikurangin gitu loh.
Cuma kalau namanya rendang kan daging sapi ya, ayam is okay lah gitu loh.
Namanya kan lagi hari raya harus di-celebrate juga.
Cuman jangan lupa setelah itu ya mulai balik ke olahraga lagi aja gitu.
Kuncinya olahraga lagi. Kuncinya jangan lupa olahraga pokoknya.
Olahraga gitu kan.
Jadi kalau misalnya kita olahraga kan kita yang saya bilang kan naikin massa otot dan lain-lain, kita ada tabungan gitu.
Jadi pas kita makan lebih banyak pun nggak apa-apa, nggak terlalu signifikan lah naiknya gitu karena kita ada tabungan.
Anggap aja seminggu Lebaran itu masa-masa.
Oke, Jeff Budiman, terima kasih banyak ini sudah ngobrol-ngobrol bersama kami. Thank you so much, ya.
Akhirnya Budi sedikit banyak tahu ya gimana caranya.
Kadang-kadang saya tuh males untuk olahraga karena kebayang capek harus lari-lari.
Ternyata banyak solusi juga olahraga untuk tidak harus seperti yang kita pernah bayangkan sebelumnya.
Tadi 20 menit buat 20.
Olahraga ke sama teknologi gitu kan. 20 menit, oh,

Ada kemajuan teknologi kalau tidak dimanfaatkan untuk kesehatan dan kebugaran tubuh.
terima kasih sekali lagi jeff
terima kasih juga jeff
Atas perbincangannya, mudah-mudahan tips dan triknya dan juga inspirasinya bisa membuat kita menjadi lebih tercerahkan pagi hari.
Oke, usai jeda nanti kami masih punya informasi lain untuk Anda. Tetaplah bersama kami, jangan ke mana-mana.